Ferdy Sambo menceritakan momen Putri Candrawathi menghubunginya mengenai peristiwa dugaan pelecehan seksual yang diklaimnya telah dilakukan Brigadir Yosua Hutabarat alias Brigadir J.
Kala itu Putri disebut tengah berada di rumah Magelang, Jawa Tengah.
Sementara Sambo di rumah Saguling Duren 3 Jakarta Selatan.
Pada tanggal 7 malam itu, ada komunikasi saudara dengan istri saudara yang mengenai peristiwa antara istri saudara dengan Joshua?
Jadi saya sampaikan yang mulia, saya kembali dari kantor jam 20.
Saya kemudian bersama anak pertama yang masih ada di Saguling.
kurang lebih jam dua puluh
23 saya ditelepon oleh istri saya.

Saya kaget karena istri saya menelpon dalam kondisi menangis yang mulia.
Istri saya menyampaikan, Pak Yosua berlaku kurang ajar kepada saya.
Dia masuk ke kamar.
Saya sampaikan, loh kurang ajar gimana Pak?
Kok berani dia?
Sudah, saya akan pulang besok.
Kamu jangan telpon ajudan yang lain.
Karena saya khawatir nanti terjadi apa-apa terhadap saya di sini.
Itu saja yang disampaikan?
Atau ada hal lain?
Tidak ada hal lain yang disampaikan karena saya sudah sampaikan.
Kurang ajar gimana?
Saya jemput kamu ke Magelang.
Semuanya.
Terjadi apa-apa di sana.
Udah saya kalau gitu saya minta untuk Polres untuk datang amanin kamu.
Sudah, Pak, saya takut nanti terjadi apa-apa, ada ancaman dari Yosua.
Karena saya tahu dalam kondisi menangis tidak pernah seperti itu, yang mulia.
Tidak pernah seperti itu maksudnya?
Tidak pernah menelpon.
Saya dalam kondisi menangis seperti itu, yang mulia.
Tidak pernah menelpon saudara dalam kondisi menangis?
Iya, selama pernikahan saya 22 tahun, yang mulia.
Kemudian saya sampaikan saya harus ke sana.
Istri saya menyampaikan sudah.
Ini semua sudah tenang.
Terdakwa Kuat dan Ricky juga sudah tidur di depan tangga, kata istri saya.
Saya akan kembali.
Ya sudah mah kalau begitu.
Kalau ada apa-apa kamu telepon saya.
Apa reaksi saudara pada saat istri saudara menghubungi saudara?
Saya kaget yang mulia karena tidak seperti biasa istri saya menelpon dalam kondisi menangis dan berbisik seperti itu.
Seperti tidak ingin kedengaran yang lain.